Aku tidak mempunyai pilihan lain.
Itu jurus pamungkas Braja Musti.
Kau tidak akan bisa menghindar dari jurus ini.
Jurus penghancur sukma.
Nyai, Ayahanda bisa celaka.
Aku harus menolongnya.
Apa yang mau kau lakukan?
Nyai, Ayahanda bisa celaka dengan jurus itu.
Apa yang bisa dilakukan Siliwangi dengan jurus itu?
Jagat Dewa Batara.
Dia tidak memiliki sukma.

Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.

Mengizinkan kamu pergi. Kamu harus tetap.

Aku sangat
Mengkhawatirkan keadaan Ayahanda Prabu.
Tidak mungkin aku hanya berdiam diri di sini.
Ayahandamu yang menangani.
Kamu tetap di sini, Putri.
Ibunda, saat ini di luar sana.
Ayahanda Prabu.
Menghadapi bahaya. Begitupun.
Sungsang. Bagaimana
Ini sudah pernah mati.
Siliwangi tidak akan bisa mengambil sukma dari tubuhnya lagi.
Jurus penghancur sukma tidak bisa aku gunakan.
Melawan seorang mayat hidup.
Aku harus menggunakan jurus lain.
Aku terpaksa menggunakan jurus pamungkas Brajamusti.
Tugas menjaga kedaulatan Pajajaran.
Bukan hanya tanggung jawab Ayahanda Prabu saja.
Tapi juga tanggung jawab kita semua.

Jika sampai Ayahanda Prabu maupun Raka Walang Sungsang.
Bahkan rakyat kecil menjadi korban.
Tanpa aku berbuat apa-apa.
Pasti aku sangat menyesal, Ibunda.
Aku mohon, Ibunda.
Ibunda mengizinkanmu pergi.
Ibunda tidak pantas menahanmu lagi.
Dusta.
senyum itu senyum halwin
amno ueasa nya merata
Memiliki efek yang sangat mengerikan.
Semoga rakyat terhindar dari segala kerusakan.
Aku tidak mempunyai pilihan lain.
Kuranda Geni.
Itu jurus pamungkas Braja Musti.
Dari jurus ini.
Kuranda.
Aku akan menang.
kurang dengar ini
Kau
Aku
Aku
Jagat Dewa Batara.
Kujang kembar itu berubah menjadi hitam.
sampai sampai semuanya menjadi saya

Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku harus merebut kujang kembar itu.
Dari tangan Kuranda Geni.
Sebelum kekuatan hujan itu.
Membuat kerusakan yang lebih luas.